Inilah penangkapan salah satu tersangka tindak pidana perdagangan orang atau TPPO di wilayah Pati, Jawa Tengah.
Sejak Januari hingga bulan Juni 2023, Polda Jawa Tengah telah mengungkap 26 kasus TPPO dengan 33 tersangka.
Sedikitnya 1.305 warga Jawa Tengah menjadi korban untuk diperdagangkan ke luar negeri.
Orang sudah diberangkatkan ke beberapa negara secara ilegal dan 168 orang belum berangkat.
Beberapa negara yang menjadi sasaran tersangka TPPO di Jawa Tengah adalah Malaysia, Singapura, Myanmar, Vietnam, Kamboja, Jepang, Tiongkok, dan Arab Saudi.
Ya, artinya masyarakat kita kan masih banyak yang mudah dipengaruhi, mudah terpengaruh dengan adanya ajakan-ajakan.
Tadi. Terlepas apakah ada yang berhasil selama di sana atau juga banyak pula yang menjadi korban pada saat bekerja di negara luar.
Dalam aksinya, tersangka rata-rata meminta calon korbannya sejumlah uang dengan dalih untuk mengurus dokumen keberangkatan.
Dari 10 juta rupiah hingga 50 juta rupiah per orang, tergantung negara yang dituju.
Bu, sekali memberangkatkan? Nggak pasti, tergantung kita, tergantung.

dapatnya per orang itu berapa
Katanya.
tidak pasti minimal berapa
Orang itu berapa? Nggak pasti. Nggak pasti. Minimal.
Berapa? Kalau Jepang sih minimal 30, kalau RRC itu kita tergantung potongan.

30 yen atau 30 juta per orang. Uang Indonesia.
Oh, per orang. Oh.
Kejahatan TPPO makin marak pasca pandemi seiring banyaknya warga yang ingin menjadi pekerja migran Indonesia.
Dengan iming-iming gaji besar.
Mereka biasanya tidak memperhatikan apakah itu lewat jalur legal atau ilegal.
Damar Sinuko, Semarang.